Rangkaian bunga rampe, kain putih, minyak wangi, bunga tujuh rupa hingga cermin ini menjadi syarat ritual sebelum pelaksanaan kurban yang digelar tokoh masyarakat di Desa Satria Mekar, Tambun Utara, Bekasi, Jawa Barat, Selasa siang.
Sebelum disembelih, kambing kurban dimandikan terlebih dahulu dengan air yang telah ditaburi bunga tujuh rupa.
Usai dimandikan, kambing berdandan sedemikian rupa agar terlihat menarik.
Kambing juga mengenakan bunga rampe, kain putih dan bercermin pada cermin yang disediakan panitia.
Ritual ini memang bukan sebagai syarat sahnya kurban, namun ini merupakan tradisi warga setempat yang mulai dilupakan.
Karenanya, tokoh masyarakat setempat kembali melestarikan budaya ini.
Semuanya itu kita lakukan agar pengorbanan ini betul-betul murni yang kita korbankan.
Hadiah atau kebanggaan dari siapa pun.